Kita ke informasi lain, memperingati hari ulang tahun Bhayangkara ke-72.
Polri menggelar olahraga bersama di lapangan Monas Minggu pagi.
Peringatan ini dimeriahkan atraksi motor patwal oleh para polwan.
Ada yang berbeda di Silang Monas Minggu pagi ini.
Motor patroli pengawal patwal yang biasanya hilir mudik di jalanan ibu kota.
Kini bermanuver di lapangan Monas.
Ya, sejumlah polwan cantik ini lihai mengemudikan motor gede ini.
Atraksi para polwan ini untuk memperingati hari ulang tahun Bhayangkari ke-72 yang jatuh pada 1 Juli.
Dan hari ini kita melaksanakan gerak jalan bersama keluarga besar di Monas ini.
Dan besok kita akan melaksanakan ziarah dan tabur bunga.
Ada ziarah di Taman Makam Pahlawan, ada di Tanah Kusir.
Kemudian ada juga di lepas.
Pantai Teluk Jakarta.
Ya, puncaknya dilaksanakan tanggal 11 Juli.
Karena saat ini banyak rekan-rekan kami yang sedang melaksanakan tugas.
Dalam rangka pengamanan pilkada.
Ribuan personel kepolisian baik dari Mabes Polri, Polda Metro memadati lapangan Monas.
Pasukan Brimob bersenjata lengkap juga ikut mengamankan acara ini.
Pada usia ke-72 ini berbagai harapan untuk Polri datang dari masyarakat.
Harapannya kerjanya lebih baik lagi.
Untuk Indonesia, untuk semua keamanan harus diperketat lagi.
Harapan saya buat Polri di Indonesia ini.
Semoga di usia yang ke-72 tahun ini semakin maju, semakin berjaya.
Semakin bisa melayani masyarakat dengan baik, bijak, dan sukses selalu.
Sebenarnya di masyarakat ini kan masih banyak pro dan kontra.
Bukan pro dan kontra sih sebenarnya.
Banyak yang melihat dari sisi positif maupun dari sisi negatifnya.
Kalau saya melihat dari sisi positifnya ya.
Sekarang sih sudah lumayan image-nya terangkat dibanding yang dulu-dulu gitu.
Tahun 2017 Polri menempati urutan kelima.
Lembaga terkorup versi survei Global Corruption Barometer.
Peringkat ini lebih baik dibanding 2013.
Yang menempatkan Polri sebagai lembaga paling korup di tanah air.
Polri masih punya pekerjaan rumah untuk membersihkan diri.
Dari jerat rasuah.
Memberikan pelayanan prima bagi warga.
Sekaligus tak alpa menyelesaikan kasus-kasus besar yang masih gelap.
Miladia Rahma, Jakarta.